Enggak, dok. Setahu saya ibunya nggak menyusuinya, dok.
Pantes kalau begitu daya tahan tubuhnya lemah.
Harusnya anak ini diberi ASI supaya kuat dan tidak mudah sakit.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Baik dok, terima kasih dok.
Cepet sembuh ya.
Karina, aku khawatir kalau Vicky dibesarkan sama Cynthia nanti.
Aku khawatir kalau.
Afif masih hidup.
Ini akan menjadi semakin menarik dan menyenangkan.
Begitu Afif tahu Bella dan Reno telah menikah.
Bisa mati berdiri kamu, Viv.
Kamu tidur di kasur aja.
Biar aku yang di sini.
Gak apa-apa, aku di sini aja.
Tolong jangan dibantah.
Kalau cuma untuk tidur di kasur, anak-anak nggak membutuhkan aku.
Mereka lebih membutuhkan kamu.

mau tak tahu beni
kau itu peng pancake kan
aku emang pake itu prens
jemput kau balik kau sama prens
Badannya panas lagi.
Apa sih, Gavin, kamu tuh berisik banget.
Ya kamu aja yang ngurus, itu kan anak kamu juga.
Anak kamu sendiri kamu gak peduli lagi sakit ya.
Ya, ada apa, Gavin?
Tolong Kak, Vicky Kak, dia demam Kak.
Yaudah, aku tahu dokter 24 jam.
Ntar aku telepon ya.
Kamu masuk aja biar Vicky diperiksa di kamar aku.
Dokter, tolong jawab saya, dok.
Jadi begini ya.
Daya tahan tubuh anak Bapak itu sangat lemah.
Imun di dalam tubuhnya tidak mampu menahan perubahan cuaca.
Segala sesuatunya telah baik.
Telah saya beri obat penurun panas.

iya terima kasih dok
Apakah anak ini masih menyusui?
apakah anak ini masih menyusui

Memang gak pernah menyusui Vicky.
Setahu saya ibunya.
Nggak menyusuinya, dok.
Pantes kalau begitu.
Daya tahan tubuhnya lemah.
Harusnya anak ini diberi ASI.
Supaya kuat.
Dan tidak mudah sakit.
Kalau gitu saya permisi dulu.

Dok, terima kasih, dok.
Saya.

Aku khawatir kalau Vicky dibesarkan sama Cynthia nanti.
Nanti Vicky besarnya.
malah jadi anak yang gak baik

malah jadi anak yang gak baik
Kamu.
kamu cepet semua ya
Anak.
anak papa harus kuat ya

Ya.
Hamba tahu.
Engkau Maha Tahu.
Kau Maha mengetahui semuanya.
Inilah yang selalu aku inginkan selama ini.

Begitu aku bangun.
Aku bisa melihat wajahmu, Bella.
Sekarang hamba sudah menikah lagi.
Tapi hamba masih bimbang ya Allah.
Sampai sekarang hamba.
Masih merasa
Afif masih hidup.
masih merasa afif masih hidup
Mohon padamu ya Allah.
Allah.
Afif masih hidup.
tolong bawa afif kepada hamba ya allah
Hamba ya Allah.
Mohon.
Sebelum semuanya terlambat.
Bella.
Belum bisa melupakan Afif.
aku memang menikahi dia
Tapi biarlah.
Aku memang menikahi dia bukan karena cinta.
Nya.
Aku yang harus mencintai dia.
Rupanya waktu dia tidur di sini.
Dia memeluk foto Afif.
dia memeluk foto afif
dia memeluk foto afif
Kalau kamu nggak mau dirawat, kamu akan meninggal.
Lalu bagaimana dengan Bella?
Perempuan yang kamu selalu sebut-sebut itu.
Aku udah gak berdaya.
Aku sudah gak punya harapan lagi.
Bahkan hanya untuk sekedar berdiri dan turun dari ranjang.
Aku juga gak bisa.
Aku bahkan tidak berguna untuk istriku sendiri, Bella.
Kenapa papa kamu malah menyelamatkan aku?
Harusnya kalian membiarkan aku mati saja.
Nah, itu makanannya udah datang.